Saudara, Forum Air Dunia atau World Water Forum ke-10.
Menyepakati sejumlah poin, salah satunya proyek-proyek percepatan penyediaan air secara global.
Sebanyak 113 proyek disepakati di pertemuan tingkat menteri dalam forum ini.
Disampaikan Menteri Pekerjaan Umum dan Pekerjaan Rakyat.
Basuki Hadimuljono di Preskon Agenda World Water Forum.
Selasa 21 Mei 2024, Basuki menyebut telah disepakati sebanyak 113 proyek.
Yang pengerjaannya berlangsung di 116 negara peserta pertemuan.
Keseluruhan nilai proyek itu mencapai 9,4 miliar dolar atau sekitar 150 triliun rupiah.
Di proyek itu mencakup percepatan sistem penyediaan air minum untuk sebanyak 3 juta rumah tangga.
Di pertemuan ini nanti juga menyepakati deklarasi.
Yang berisi komitmen untuk mendirikan Center of Excellence untuk ketahanan air dan iklim. Budaya, salam kebajikan, salam sehat buat.
Deklarasi Menteri, salah satu yang menjadi capaian pada forum ini adalah berhasilnya Indonesia.
Menyusun daftar proyek terkait air yang menjadi andalan dari berbagai negara.
Sebanyak 113 proyek senilai 9,4 miliar dolar.
Antara lain proyek percepatan penyediaan air minum.
Dan proyek pengolahan air limbah domestik bagi 300.000 rumah tangga.
Berbagai proyek ini akan sangat bermanfaat bagi masyarakat di berbagai negara.
Jadi tidak hanya untuk Indonesia, tapi juga untuk negara.